Ya, ada apa?
Kok kamu malah bengong?
Lihat, bayi kita gerak-gerak.
Ya, maaf, silakan duduk, Bu.
Perkembangan janinnya sangat sehat sekali, Bu.
Wah, ada rujak?
Ini teh pasti buat Neneng.
Dari Bang Parmin.
Abis makan lem.
Wow.
Bu.
bukan air ya

itu bukan air panas
Sayang, hari ini Mama ulang tahun loh.
Tapi Mama sedih, Papa belum ngucapin.
Nih ya, kalau misalkan Dede udah besar, pokoknya kamu harus ucapin mama ulang tahun yang pertama ya.
sayang kok jadi nangis sih nak
Nangis ya, Nak. Kita ke depan yuk.
Siapa tahu mereka.
posisi cukup stenggel

Semuanya. Kok kalian pada diem aja? Kak, kalian ini semua pada
Kenapa sih? Aku ada salah?
Ini sebenarnya ada apa sih?
Kok tiba-tiba pada diem gitu?
Kirain semuanya mau ngucapin aku ulang tahun.
Gimana sih? Harusnya itu kejutan dong.
Lagian Kenzo juga sedih kalau nggak ada yang ngucapin Tante Bella.
Ih, kamu malah ngerusak rencana aja.
Sekarang Tante Bella malah tahu semuanya.
Udah gak usah marah-marah. Kenzo gak tahu apa-apa.
Jangan khawatir ya Tante Bella, Papa ngundang Om Afif juga.
Dek, selamat ulang tahun ya.
Semoga panjang umur, sehat selalu, dilancarkan semua urusannya.
Dan menjadi seorang ibu yang sangat baik.
Selamat ulang tahun ya, Tante Bella.
Bella, selamat ya.
Semoga apa yang kamu harapkan semuanya terwujud.
Makasih.
Ya, Reno. Halo, Pak.
Ya ke bandara.
Oke, Pak. Assalamualaikum.

Pasti ini buat Bella, bukan buat aku.
Ya ampun, bagus banget.
Gelang ini bagus banget kalau dipakai sama aku.
Pasti gelang ini buat Bella.
Jadi sepanjang jalan Rena terus protes sama Afif.
Tapi menurut Afif sendiri, ini adalah keputusan yang benar.
Selama dia di Australia, dia bisa melupakan kenangan dan masa lalunya ini.
Iya, benar sekali itu.
Gak apa-apa, itu yang terbaik buat Rena.
Soalnya mama sama papa itu gak setuju kalau Rena tuh punya suami tukang masak seperti itu.
Afif udah buka tabungan buat Syifa.
Lihat deh apa yang Afif kasih buat aku.
Gelangnya cantik banget ya.
Afif tiba-tiba ngasih aku ini.
Makasih ya, sayang.
Itu kan gelang emas yang aku siapin buat ulang tahunnya Bella.
Jadi Cynthia pikir aku memberikan itu untuk menebus rasa bersalah aku karena bertengkar sama dia.
Sampai dia hampir keguguran.
Aku senang hubungan kalian membaik.
Tapi Pak, gelap.
Mama juga sangat bahagia.
Kamu sekarang sudah memperhatikan Cynthia istri kamu.
Udah saatnya kamu membahagiakan Cynthia.
Apalagi nanti kalian akan kehadiran seorang bayi loh.
Kebetulan banget hari ini kan aku ada janjian sama dokter kandungan aku.
Dan ini USG pertama kita.
Jadi kamu mau kan Afif nemenin aku?
Ngapain aku temenin kamu?
Kamu pergi aja sendiri.
Udah dijanjian sama dokternya.
Pa, Ma, Afif itu punya janji sama Bella.
Ya udah kalau gitu nggak apa-apa kok, Afif.
Aku bisa pergi sendiri.
Setuju. Kamu pergi aja sendiri sana.
Aku tahu Bella lebih penting dibandingkan aku.
Dia harus kontrol loh.
Ya kan, Pa? Papa setuju dong sama Mama.
Afif lihat deh.
Ya ampun, lucu banget ya gerak-gerak gitu.
Ini kedua kalinya aku nggak datang.
Menemui Bella di saat terpenting dalam hidupnya.
Pertama saat Bella mengandung Syifa.
Dan kini aku terjebak dengan Cynthia di saat Bella berulang tahun.
Ya, ada apa?
Kok kamu malah bengong?
Lihat, bayi kita gerak-gerak.
Ya, maaf, silakan duduk, Bu.
Perkembangan janinnya sangat sehat sekali, Bu.
Kalau bisa, obat penguat janinnya diminum, Bu, ya.
Oh gitu ya, dok.
Aku juga akhir-akhir ini sering banget lapar.
Itu normal kan ya dok ya?
Nggak apa-apa, Bu.
Selama makanannya bergizi, itu nggak apa-apa.
Saat ini Ibu sedang mengalami tri semester pertama.
Nanti kalau ibu mendekati kelahiran.
Saya harap Ibu harus bisa menjaga pola makannya, Bu.
Agar bayinya tidak besar dan proses melahirkannya tidak susah.
Afif, dengerin tuh kata dokter.
Ya udah kalau gitu terima kasih ya dokter.
Sayang, nanti aku mau makan dulu ya, bayinya lapar.
Pak Afif, kalau istrinya sedang hamil, kalau bisa.